Tinggal di daerah pedesaan kaki Gunung Semeru, Lumajang, Jawa Timur bukan berarti tidak bisa.
Melewati liburan sekolah dengan asyik dan seru? Ya, salah satunya dengan bermain balap perahu.
Yang terbuat dari pelepah batang pohon pisang di sungai. Dengan suasana penuh keceriaan, anak-anak.
Bekerja sama memotong batang pohon pisang dijadikan untuk tumpuan berenang. Meski terlihat sederhana,
Bermain di alam dengan teman sebaya menjadi hal yang sangat menyenangkan. Keseruan bertambah saat
Anak-anak ini beradu balap perahu. Rona keceriaan terlihat saat sorak-sorai anak-anak mengejar.
Perahunya dari pinggir sungai. Ya suka, seneng, gembira. Kalau dia main di rumah sepi kayak.
Masih di Lumajang, anak-anak desa Dawan Wetan, Kecamatan Rowokangkung ini tampak ceria bermain.
Berbagai macam permainan tradisional seperti lato-lato, egrang, kelereng, gobak sodor, dan
Dakon. Tidak hanya bermain permainan tradisional, anak-anak juga diajak membaca buku serta mengaji.
Alun lewat. Senang. Biasanya kalau di rumah kegiatannya apa? Main HP. Bagaimana? Seru kan mengisi liburan sekolah di
Sekitar rumah meski tidak berwisata ke suatu tempat? Tim Liputan CNN Indonesia.